Apa jangan-jangan kalung gue jatuh lagi tadi di tempat gue dikejar-kejar anak motor?
Kalau gue nyari kalung gue sekarang, gue bisa telat masuk kuliah.
Padahal kan hari ini hari pertama gue masuk.
ayo jangan dimanjir tejar
tuh dia itu
Ayo jangan diem aja dong, kejar!
Jangan sampai lolos. Itu dia tuh. Ayo kejar. Woi! Semuanya kita berhenti di sini, Boy.
Terpaksa kita harus berpencar supaya kita bisa ngecoh geng serigala.
Kalian bertiga pergi ke arah barat ya. Kalian berdua ikutin Ian sama Giri ke timur.
Biar gue ambil arah selatan. Pokoknya aja sampai ada yang ketangkap, kita harus berhasil ngecoh mereka.
Hati-hati lu, jaga diri lu.
Pasti lu juga ya semua.
gue harus bisa nyacok geng serigala
Gak malu lu ngeroyok perempuan?
Lu gak perlu tahu siapa gue.
Tapi yang pasti gue gak akan tinggal diam.
Kalau lu berdua nekat nyakitin perempuan.
Ah, banyak omong lu, hajar.
No!
Allah.
Masih berani lo, ha?

sampai jumpa di video selanjutnya

Aku
Eh.

masuk kuliah dulu
masuk kuliah dulu
masuk kuliah dulu
masuk kuliah dulu
masuk kuliah dulu
masuk kuliah dulu
Aku
Aku
Untung.
Untung aja gue udah nyampe.
Mampus, gue terlepas dari.
Masalah tadi.
Kalau gue.
Mana ya? Kalung gue.
Gimana ya?
Gak ada sih? Kok gak ada ya?
Padahal kan kalung itu.
Berarti banget buat gue.
Apa jangan-jangan.
Kalung gue jatuh.
Lagi tadi di.
Tempat gue dikejar-kejar anak motor.
Kalau gue nyari kalung.
Gue sekarang gue.
masuk kuliah dulu
Masuk kuliah.
masuk kuliah dulu
masuk kuliah dulu
Masuk. Udah deh, gak jadi.
masuk kuliah dulu
Ngerti lagi.
Masuk kuliah dulu.
Udah gerak.
Alhamdulillah, lu sadar, boy. Lupa gue lupa.
Kita udah.
masuk kuliah dulu
Lu, Boy.
Lu lagi ada di hotel.
Bintang 9. Lu jangan.
Adriana.
masuk kuliah dulu
masuk kuliah dulu
Banget ya. Kita nemu.
Lu udah pingsan.
Di tengah jalan.
Loh, terus?
Anak warrior.
Lain gimana?
Gak? Udah lu.
Gak usah mikirin yang
Lain kita semua.
Berhasil kok menghindar dari.
Geng serigala.
masuk kuliah dulu
Sampai jumpa.